Bopo Jaka, kami datang ke sini bukan untuk bertarung.
Percayalah pada aku, Bopo.
Jelaskan padaku, kenapa kamu bisa mengenal putriku? Cepat katakan.
Popo. Kurang ajar kau, Kakang Perponi. Bagaimana rasanya hadiah pemberian dariku itu, Tapak Lamatan? Apa maksud dari semua ini, Waskol?
Setelah aku memegang.
Pusaka Papat Benggolo.
Kau akan mengatakanku bodoh lagi.
Prabu Giripati, katanya kau adalah anak Prabu Akasa yang paling kuat.
Kami sudah menemukannya.
Ia tidak jauh dari sini.
Dan sekarang ia berada di hutan.
Baiklah, aku akan segera ke sana.
Satu berjaga-jaga di sini, yang lain ikut aku.
Hari belum berganti.
Jadi kamu masih harus mendengarkan kata-kataku.
Tunggu di sini ya.

Yeah.
jika kau tahu siapa dia

gue b membunuhmu

jangan berp gigabytes

anda tutup musim itu
Hei, kami ke sini bukan untuk bertarung.
Aku tidak akan tertipu oleh siasat kalian.
Para prajurit Majapahit.
Bopo Jaka, kami datang ke sini bukan untuk bertarung.
Percayalah pada aku, Bopo.
Jelaskan padaku, kenapa kamu bisa mengenal putriku?
Tenanglah, Bopo. Kita pernah bertemu sebelumnya.
Ini aku Fusena. Apa Bopo tidak mengenalku?
Jangan berbelit. Aku tidak mengenalmu, Bopo.
Aku menghadiri pemakaman anakmu, Nawang Simbopo.
Apa Bopo sudah ingat?
Iya, aku ingat.
Maaf, aku sudah berterkasar padamu.
Tidak apa-apa, Bopo. Tidak perlu meminta maaf.
Aku mengerti. Aku tahu keadaan saat itu sangat sulit.
Sehingga Bopo tidak menyadari kedatanganku.
Lalu apa yang ingin kamu sampaikan tentang putriku?
Ceritanya agak panjang, tapi aku bertemu dengan Nawangsi.
Nawangsi sudah meninggal.
Bukankah kamu sendiri yang bilang?
Kalau kita bertemu di tempat pemakamannya?
Iya, itu benar, Bopo.
Aku menyadari dia benar-benar Nawangsi.
Mengenai benar atau tidaknya, itu Bopo sendiri yang bisa menilainya.
Di mana orang yang kamu maksud sebagai Nawangsi?
Bagaimana dengan orang tuamu?
Orang tuaku meninggal saat kebakaran.
Tidak mungkin bukan Nawangsi.
Begitu mirip dengan Nawangsi.
tidak perlu meminta maaf
Aku pegang tanganmu.
aku pegang wajahmu
Aku.
Syukurlah kamu sudah bertemu dengan Nawangsi.
Walaupun keadaan begitu sulit.
Tetapi rindumu terobati, Jaka Tarub.
Yang kau kira mirip dengan Nawangsi.
Walaupun kau tidak tahu.
Kalau itu memang benar-benar Nawangsi.
Tapi kau bisa menyentuhnya.
Membelai halus kulitnya.
Tidak seperti aku.
Yang sampai sekarang pun tidak bisa menyentuhnya.
Kanjeng Ratu kenapa menangis?
Aku tidak apa-apa, Cundomanik.
Ada apa kau datang ke sini?
Aku ke sini untuk memberikan kabar Kanjeng Ratu.
Bahwa Keraton Selolumutan sekarang telah jauh lebih membaik.
Baguslah kalau begitu, Pudaksari.
Semenjak perang besar terjadi.
Keadaan para penguasa menjadi sangat berat.
Sampaikan salamku kepada Ratu Brangga.
Baiklah, Kanjeng Ratu.
Tapi ada satu hal lagi.
Apa itu Pudaksari?
Bolehkah aku bertemu dengan Tapak Musti, Kanjeng Ratu?
Sendiko.
Kanjeng Ratu.
Apa Bopo berpikiran sama denganku?
Kalau dia adalah Nawangsi.
Yang aku rasakan.
Aku benar-benar bertemu dengan putriku.
Tapi apalah yang bisa kita lakukan?
Kalau memang dirinya sendiri.
Menolak menjadi Nawangsi.
Tapi aku belum menyerah, Bopo.
Ada sesuatu yang aneh yang terjadi.
Kalau memang benar dia adalah Nawangsi.
Aku tidak akan pernah menyerah.
Jangan terlalu dipaksa.
Batinnya akan tersiksa.
Tapi usahaku untuk mencari tahu yang sebenarnya.
Tidak akan surut.
Kamu sudah mau mempertemukan aku dengan dia.
Aku yakin sekali.
jangan lupa like share dan subscribe